Hari ini sidang perdana dakwaan kasus korupsi minyak goreng berlangsung.
Sidang ini menghadirkan kelima tersangka, yaitu Lee Chin Wei, Indra Sari Wisnuwardana,
Master Parulian Stanley MA dan Pierre Togar Sitanggang.
Dalam sidang perdana yang berlangsung sejak pukul 10.30.
Kelima tersangka didakwa atas dugaan korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah atau CPO.
Atas kasus ini, tersangka diproyeksi merugikan negara hingga 20 triliun rupiah.
Sebelumnya, sidang perdana korupsi minyak goreng dijadwalkan pada 24 Agustus lalu.
Namun agenda ini ditunda selama 7 hari karena kondisi kesehatan hakim yang kurang baik.